Sidang kedua dugaan pencemaran nama baik yang menyeret nama I Gede Aryastina alias Jerinx kembali.
Dilakukan pada Selasa pagi. Sidang berlangsung secara daring di PN Denpasar, Kejari Denpasar,
Dan di Mapolda Bali. Agenda kali ini masih sama dengan sidang perdana pada 10 September lalu.
Yakni pembacaan surat dakwaan. Sidang yang diketuai Ida Ayu Atnya Dewi sempat diskors sebanyak dua kali.
Lantaran pada awal sidang, terdakwa Jerinx hadir seorang diri tanpa didampingi penasihat hukum.
Penundaan kedua terjadi karena majelis hakim menilai persidangan online di tempat terdakwa.
Tidak tertib. Meski demikian, tidak datangnya kuasa hukum di awal sidang bukanlah bentuk
Protes mereka atas digelarnya sidang online. Dari awal gitu. Dari awal enggak. Ya. Kan konsolidasi tadi masih.
Penasihat hukum konsolidasi dulu, ya. Kita kan tim ini banyak, tidak gerusa-gerusu gitu.
Berarti ini bukan.
Bentuk protes apa? Oh tidak, tidak kan kami akhirnya datang ya. Terkait dakwaannya, Jerinx masih berpegang
Teguh pada keyakinannya jika unggahannya di media sosial bukan merupakan sebuah penghinaan dan harus.
Dibaca utuh sebagai sebuah kalimat kritikan dan ajakan diskusi. Intinya status saya.
Dipermasalahkan itu tolong dibaca secara utuh, pahami substansinya, jangan hanya fokus di satu.
Kata saja, tapi baca secara keseluruhan. Intinya.
Saya menginginkan adanya diskusi. Saat sidang kedua berlangsung, sekitar 200 massa pendukung.
Drummer Superman is Dead ini berunjuk rasa di depan Pengadilan Negeri Denpasar. Dalam aksi kali ini,
Seluruh masa aksi juga membekali diri mereka dengan masker serta berbaris dengan rapi saat.
Peserta lainnya melakukan orasi. Massa aksi menuntut agar proses peradilan yang dijalani.
Jerinx berjalan dengan adil dan majelis hakim tidak mendapat tekanan dari pihak-pihak tertentu.
Selain itu juga sebagai dukungan moral kepada Jerinx. Aksi ini mendapat pengawalan ketat dari
Aparat keamanan termasuk Satpol PP dan Pecalang yang siap memberikan sanksi kepada masa aksi.
Yang melanggar protokol kesehatan. Tim Liputan CNN.